Gubernur Aceh nonaktif sekaligus tersangka kasus dugaan suap dana otonomi khusus Aceh Irwandi Yusuf menampik sengaja memberikan proyek-proyek di Aceh pada artis Stevie Burase.
Ia juga menampik pernyataan KPK jika dirinya telah menikahi Steffi Burase saat event Aceh Marathon digelar.
Aceh Marathon 2018 merupakan event yang ditangani langsung oleh Stevie Burase atas permintaan Irwandi selaku Gubernur Aceh.
Sedangkan pembiayaan Aceh Marathon diduga berasal dari suap 500 juta yang diberikan Bupati Bener Meriah nonaktif Ahmadi.
Saat itu menurut KPK, Steffi telah menjadi istri siri Irwandi Yusuf yang menikah pada 8 Desember 2017.
Hal ini dibuktikan melalui sejumlah pesan singkat Steffi pada istri sah Irwandi Yusuf.
Namun dalam permohonan pra-peradilannya, Irwandi menyebut meminta Stevie sebagai tokoh muda Aceh untuk ikut mempromosikan Serambi Mekah ini melalui event Aceh Marathon.
Ia bahkan menampik telah menikah dengan Steffi.
Hampir. Oh, hampir. Nggak jadi. Tapi nggak jadi ya Pak ya? Tapi nggak jadi, Pak.
tidak sama sekali

tapi tidak jadi pak

jadi itu sudah benar ya pak
itu pesan singkat